Benar Anda adalah orang yang menghamili Elsa.
Tolong berikan bukti yang sangat akurat kepada saya selain foto Anda dan Elsa waktu.
Supaya saya percaya dengan Anda.
Dan saya menemukan bukti baru.
Ada saksi yang bilang ke saya.
Kalau Elsa dengan Roy itu dekat.
Dan ada kemungkinan Elsa itu hamil anak adik saya.
Dan ada kemungkinan besar juga ketika adik saya meninggal.
Elsa sempat bertemu dengan adik saya.
Kalau memang benar adik saya menghamili Elsa.
Dan adik saya tidak mau bertanggung jawab.
Kemungkinan besar Elsa marah.
Dan nekat untuk membunuh adik saya.
Dan semua analisa saya ini patah ketika Anda muncul dan mengaku sebagai orang yang menghamili.
Ini semua sangat aneh.
Dan jujur saya sangat curiga kalau Anda bekerja sama dengan Elsa.
Kalau memang benar Anda adalah orang yang menghamili Elsa.
Tolong berikan bukti yang sangat akurat kepada saya selain foto Anda dan Elsa waktu itu.
Supaya saya percaya dengan Anda.
Kalau memang benar Elsa pernah hamil dengan Anda.
Seharusnya Elsa pernah kirim foto USG nya kepada Anda.
Atau foto test packnya kepada Anda.
Bisa tunjukkan kepada saya?
Kalau emang dasarnya lo gak percaya.
Mau gue kasih bukti apa pun.
Lo gak bakal percaya juga kan?
Saya itu selalu percaya sesuatu berdasarkan data dan fakta.
Gue akan kasih tahu lo satu hal.
Mungkin lo bisa tanya ke Elsa.
Elsa punya tiga tai lalat.
Gue gak mungkin tahu kan?
Kalau misalnya gue nggak ngeliat dengan mata kepala gue sendiri.
Permisi.
Sebenarnya ada hubungan apa lo sama Ricky?
Lo sampai bela-belain datang ke rumahnya Ricky.
Hanya untuk ketemu sama Ricky.
Lo itu kan perempuan bersuami, Sa.
Gimana kalau Pak Nino tahu?
Lo gak mikirin perasaannya Pak Nino?
Seorang istri yang dia sayang.
Pergi ke tempat laki-laki lain.
yang sudah berpikir pikir
dia akan mencari riki
Kok malah gue yang didesak sama Kak Rafael?
Sebenarnya malam itu.
Saya ditipu sama Ricky.
Ricky bilang dia menawarin kerjaan ke saya.
Dan saya disuruh datang ke rumahnya.
Percaya banget sama Ricky.
Ternyata dia punya maksud gak baik ke saya.
Saya benar-benar takut, Kak.
Kenapa ada Tante Sarah juga di sana?
tante sarah juga disana
C.
tante sarah juga disana
Kak Rafael ternyata tahu semuanya.
tante sarah juga disana
Ya.
Saya juga nggak tahu kenapa mama saya tiba-tiba.
Tiba-tiba ada di sana.
Mungkin karena emang dari awal kali ya.
Gak percaya sama Ricky.
Dan sebelum saya pergi ke rumah Ricky.
Tapi dengan polosnya saya tetap.
Tetap nggak dengerin apa kata mama.

Datang ke rumah Ricky.
dateng ke rumah riki
Saya hampir aja.
Tidak hormat sama Ricky.
Untung aja mama saya datang.
Kalau bukan karena mama masukin.
Obat tidur ke minuman Ricky.
Ricky pasti udah macem macem.
Setelah Ricky pingsan.
setelah riki pingsan
Dan saya nggak tahu apa-apa soal kebakaran itu.
Nino tahu soal ini.
Saya nggak berani cerita ke suami saya.
Kak Rafael udah cerita apa aja ke Mbak Andin?
Saya takut deh kalau jadi salah paham.
Ya, gue sih cuma.
Cerita itu aja ke Andin.
Dan yang gue tahu.
Andin dan Pak Aldebaran.
Mau ketemu sama Ricky.
Mereka mau nanya langsung ke Ricky.
Mereka udah ketemuan ya?
Dan gue harap ya, Sa.
Ini gak ada hubungannya sama lo.
Al sama Mbak Andin udah tahu semuanya.

Nonrena pinter banget dah.
Emang Nonrena udah paling cakep, pinter.
Belok lagi, belok kiri.
Terus, terus, terus, terus.
Kok pagarnya kebuka?
Perasaan tadi udah Pak Uya tutup.
Jangan-jangan mama keluar.
Waduh, gawat ini sih.
Kamu nggak taunya lagi main di sini.
Ancus, aku lagi naik sepeda.
Eh, Mir, kebetulan lu nyampe.
Tolong lu jagain Nonrena.
Gue mau cek gerbang.
Soalnya tadi kebuka sendiri.
Kok bisa kebuka sendiri?
Takutnya Bu Andin keluar.
Ya lu bagaimana sih ya?
Udah ini mau ngecek ya.
Udah, sana, sana.
Mas, saya pinjam sebentar ya.
Saya pengen jadi ojek online ya.
Jangan, Bu, nggak bisa.
Kalau misalkan takut kenapa-napa.
Nanti ini motornya juga.
bu andien kenapa